Selain pembiayaan kendaraan bermotor, Bank Indonesia juga bakal melanjutkan ketentuan pembiayaan kredit properti paling tinggi 100% untuk semua jenis properti.
Sebenarnya kita mau ngebacot doang sih di situ, nggak santai talk sih anjing. Ya.